Inilah ekspresi salah satu nasabah perusahaan investasi robot trading.
Yang sedang melakukan unjuk rasa di depan kantor Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Ratusan nasabah ini kecewa dengan kinerja kepolisian.
Yang menangani kasus penipuan investasi bodong Viral Blast.
Mereka menganggap polisi tebang pilih karena tidak semua pimpinan Viral Blast.
Yang terlibat dalam kasus penipuan investasi bodong ini tertangkap.
Menurut masa pendemo, dari 5 tersangka investasi robot trading,
Ada satu tersangka yang saat ini belum tertangkap dan cenderung dilindungi.
Mereka menuntut Pengadilan Negeri Surabaya mengadili dan menghukum seberat-beratnya semua terdakwa.
Karena telah mencuri uang nasabah hingga Rp1,2 triliun.
Kenapa tidak segera ditangkap?
Menuntut para terdakwa ini harus diadili seadil-adilnya.
Sekarang ini di PN Surabaya.
Tiga orang sudah ketemu, tapi satu orang belum ketemu.
DPO Putra Wibowo yang wajahnya di situ.
Kinerja polisi kita pertanyakan.
Kapolri jika tidak mampu untuk menghadirkan si DPO ini.
Diduga telah menelan kerugian nasabah hingga 1,2 triliun rupiah.
Para pelaku mengambil uang yang diinvestasikan nasabah.
Kemudian disetorkan ke exchanger.
Kemudian didistribusikan kepada para pengurus.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.